Saya sudah perintahkan kepada seluruh pimpinan wilayah, Kapolres, Kapolda, Direktur, bahkan pejabat Mabes.
Saya minta tidak ada lagi yang namanya judi, apakah itu judi online, apakah itu judi darat.
Yang masih nanti kemudian ada kegiatan.
Jadi kalau itu nanti saya dapati, pejabatnya pasti saya copot.